Kamu kangen gak sama aku?
Kita baru aja ketemu ya.
Dari tadi tuh aku khawatir banget.
Kamu tenang aja.
Nanti pulang sekolah aku jemput kamu ya.
Aku mau bawa kamu ke kafe yang sangat romantis.
Dan makanannya tuh enak banget.
Tapi OTW dari tadi kok nggak nyampe-nyampe sih?
Kok gak diminum?
Ini enak tahu.
Udah, tadi udah diminum.
Kamu belum.
Kalau gitu nanti kita dinner ya.
Bareng bareng sama anak tante yang ganteng ya.
Jadi sekarang kita ngobrol-ngobrol aja dulu.
Boleh, Tante Marisa.
Tante suka banget kamu tuh lembut sekali.
nanti aku nampak kamu tuh
Hejo mata tuh.
Nu kamari mah kelihatan.
Masih kelihatan remaja.
Iya tuh tempo Diman.
Jiga awewe nu geus kawin.
Eta namina.
Herang bolenang mencrang.
Geulisan keneh urang. Montok.
Kamari mah rada kurus.
Gue gak terima Boy jadi pemimpin.
Dia malah bikin anggota Warrior jadi pecundang.
Menghindar dari geng serigala.
Gue juga ngerasa.
Geng kita jadi cemen semenjak Boy yang jadi ketua.
Gue punya rencana untuk ngejebak si Boy.
Ke permainannya sendiri.
Dia yang mau jadi pemimpin kan?
Sekarang dia harus terima resikonya.
Rencana lo apaan, Lek?
Tante tuh yakin banget kamu tuh pasti akan seneng banget gaul sama temen-temen tante.
Eh, tapi mereka tuh gokil-gokil loh.
Tapi mereka lucu, gaul banget.
Terus mereka tuh orangnya tuh trendy, update banget.
Kayak kamu gitu, model banget gitu loh.
Kenapa gue jadi kayak emak-emak ngobrol sama Tante Marisa?
Boy, Boy, kamu temenin Adriana ya, oke? Ya, oh.
Senang bisa ngeliat kamu ada di sini, Boy.
Ngeliat kamu sekarang dan ada di depanku.
Aku gak nyangka, Boy, ternyata kamu anaknya Tante Marisa.
Aku sama Tante Marisa cocok banget loh, Boy.
Adriana udah deh.
Boy, ini bukan disengaja loh, ini benar-benar nggak sengaja.
Mungkin ini udah takdir Allah, kita memang jodoh, Boy.
Kita dipertemukan lagi, bahkan mama kamu suka banget sama aku.
Apa kamu lupa? Kamu kan sekarang udah punya suami.
Kamu tenang dulu, Boy.
Boy, aku mohon kamu jangan sampai bilang ke mami kamu kalau aku udah punya suami, Boy.
Karena ini demi karir aku gak mau project aku sama mama kamu jadi terhambat gara-gara dia tahu kalau aku udah punya suami.
Udah.
Kamu tenang aja ya.
Meskipun gue gak ngomong sama nyokap gue tentang lo apalah udah nikah atau apa.
Kamu udah gak peduli lagi.
Mau ke mana kamu sayang?
Hah? Udah kamu di sini aja, Mama mau kenalin kamu sama Adriana.
Udah deh, Maya. Gak perlu jodohin Boy sama dia. Percuma.
Aduh, jangan sampai Boy ngasih tahu siapa aku ini. Ini bisa gawat.
Cantik tau dia, dia tuh feminim. Kenalan dong.
Boy itu sekarang udah punya pacar.
Serius kamu punya pacar?
Jangan-jangan pacaran kayak yang kemarin cewek tomboy itu.
Yang kayak anak jalanan, itu pacar kamu?
Ma, itu emang pacar Boy.
Dia juga cantik kok.
Aduh, enggak cocok, Boy. Mama nggak setuju kamu sama dia. Pokoknya Mama nggak setuju kamu sama dia.
Kalau kamu sama dia, mama ngambek terus mama gak restuin.
Dan Papa suka sama Reva.
Ternyata benar Reva.
Mah, ini asisten mama yang baru ya?
Maaf, masa Adriana begitu cantik, dibilang asistennya mama.
Pak, dia itu model, Pa.
Cantik, feminim, lihat dong.
Oh, yang mama cerita waktu itu.
Iya, pokoknya mama sering cerita ceweknya cantik, feminim, cocok buat si Boy.
Kok baru kenal udah mampir ya?
Biar dapat job kali, Ma.
Kamu beneran udah.
Udah pacaran sama.
Yang tadi namanya Reva.
Karena sampai detik ini.
Aku yakin banget kamu masih sayang sama aku.
Kamu masih cinta sama aku sama seperti aku masih sayang dan masih cinta sama kamu. Gak mungkin.
Lo kepedean banget ya jadi cewek.
Ya udah lo angkat aja, Rek.
Aku juga tadi sempet.
Gue tadi sempet takut lo kenapa-napa.
Tapi lo baik-baik aja kan?
Iya, enggak kok.
Itu semua berkat doa kamu kok.
Tadi kan kita baru ketemuan.
Tapi kok sekarang aku udah ngerasa kangen banget gitu sama kamu.
Jadi kalau ngeliat mata kamu tuh aku tuh selalu kangen, selalu keinget kamu.
Kamu kangen gak sama aku?
Padahal kita baru aja ketemu ya.
Soalnya dari tadi tuh aku khawatir banget.
Kamu tenang aja.
Oh iya, nanti pulang sekolah aku jemput kamu ya.
Aku mau bawa kamu ke kafe yang sangat romantis dan makanannya tuh enak banget.
Kamu tuh basi, Boy.
Kamu.
Aku gak bakalan rela kamu punya pacar lagi di luar sana sampai kapan pun gak.
Karena aku yakin banget.
Kamu gak bisa ngelupain aku.
Kamu gak bisa ngelupain aku dan aku gak bisa ngelupain kamu.
Dan kita bisa ketemu di sini karena jodoh.
Jadi gak mungkin kamu punya pacar, kamu bohong.
Pura-pura kali takut.
Teleponannya.
Kok makin hari makin aneh sih kamu?
Iya, kamu juga aneh.
Semenjak putus sama aku jadi aneh.
Mama gak seneng deh kalau papa itu bicaranya sinis kayak gitu.
Gimana pun juga Adrian itu bakal jadi pacarnya Boy. Ngerti?
Kalau untuk urusan itu, Boy kan udah punya pacar, mah.
Dan Papa setuju kok sama dia. Daripada ondel-ondel kamu itu.
Pak, dia bukan ondel, tapi dia model.
Tolong deh, Pa.
Papa harus bisa dong ngebedain mana ondel-ondel, mana mondel-mondel.
Ih, papa seleranya jelek. Ih.
Udah, begini aja.
Kita serahkan aja semuanya sama Boy untuk ambil keputusan.
Gak bisa, Mama gak setuju.
Pa, kita berdua ini kan orang tuanya si Boy.
Jadi kita harus bisa mengarahkan si Boy supaya si Boy bisa milih cewek yang bener.
Tapi pilihannya Boy udah benar kok, mah.
Tapi kamu yang perlu introspeksi.
Apa kamu udah jadi ibu yang benar belum buat si Boy?
Kenapa ke sana lagi, Pa?
Sebel ah ngomong sama papa.
Papa tuh gak pernah beres.